Tuh bocah cocok sama Wianti mah. Udah jelas masa depannya. Sementara Apoy tukang gulung doang.
Mak. Boy, belum tentu. Mudah-mudahan kagak jodoh. Rupe boleh bagus, hati kalau jahat bagaimana? Jadi.
Jodoh deh. Apa gulung aja tuh bocah, Mak? Aduh, jangan, Boy. Kan lu belum kenal sama dia. Jangan main gulung aja dong.
Keterlaluan Mang Kandar. Bisa-bisanya kelabuin anak sebawa ayam. Mungkin Mang Kandar tahu kalau
Bang Ustadz Faruk itu suka ria, jadi antum digituin Bang Ustadz. Antum ngomong jangan sembarangan.
Mudah-mudahan Bapak bisa menerima saya. Aduh, Poy.
Kayaknya dia mau ngelamar Wianti juga tuh. Itu maksudnya, Mak. Itu maksudnya dia kayak mau ngelamar Wianti itu.
Masa ngajakin.
Tapi asal lu tahu.
Daripada dia gantengan lu, Poy.
Apa tahu gantengan apa ya? Cuma mak lihat muka bapaknya Wiyati, mak. Romanya demen bener.
Dia mah bocah mah dia pakai kacamata hitam lagi. Apoy.
Lu pan belum denger sendiri. Mendingan lu tanya langsung bener apa.
Apoy tahu itu beneran, hati Apoy tambah kegulung-gulung mah.
Alafu Mang Kandar, Ana tidak bisa, bukan tidak mau, tapi banyak urusan yang mesti Ana selesaikan di sini.
Supir pasanternya teh sakit, Ruk. Jadi kamu anterin aja sebentar tuh pesanannya. Nanti balik lagi ke sini.
Atau enggak mah sama Gabuk atau sama Irman.

Ana, Gabuk, Irman tidak bisa dipisahkan. Itu satu kesatuan. Kalau mereka membantu Mang Kandar, nanti siapa yang mencatat jadwal Ana yang sangat padat?
Itu harus dijalankan.
Artinya kita harus berlomba-lomba dalam kebaikan.
Biar Ana dan para pasukan Ana, Gabuk, Irman.
Segera meluncur untuk mengemban tugas yang sangat mulia ini.
Jangan panggil ana ustad, ada bidadari-bidadari surga ana.
Syukran, syukran. Ini alamatnya.
Insya Allah amanah yang anak emban ini sangat berat.
Kalau begitu Mamang mau ke empang dulu ya.
Warahmatullahi wabarakatuh.
Wahai bidadari-bidadari surga.
Mana bidadari?
Bidadari surga ana.
Tadi juga gak ada orang, Bang Ustadz.
Akbar. Kenapa antum kagak kasih tahu ana?
Kan aneh udah jawab. Jawab.
Ana bicara antum selalu jawab.
gitu singanya banget
Apa sih lu ngagetin gue?
Lu tau rumahnya si Sapri nggak?
Semalam minimarket gua kebobolan.
Terus pas lihat CCTV.
Ciri-cirinya mirip banget sama dia.
Beneran itu si Sapri?
Mirip banget, Pi.
Lu yakin udah tegesin tuh mukanya?
Elah, Pi.
Lu kagak percaya banget sama gua, Pi. Brother saya Cupi.
Justru abang semakin terjerumus.
Terjerumus? Terjerumus apa maksud kamu tuh?
Abang sholat bukan niat karena Allah, tapi pamer ke saya.
Bang, kaosnya sablon udah jadi, Bang.
Bang, nih kaos sablonnya udah jadi, siap diantar ke toko.
Ya kan, Amanah Mar sukses.
Hati-hati, Bang Bang.
Kayak rengginang kena air.
Benar kata emak.
Cewek itu butuh kepastian.
Itu bocah cocok sama Wianti, Mak.
Udah jelas masa depannya.
Boy, belum tentu. Mudah-mudahan kagak jodoh.
Rupe boleh bagus, hati kalau jahat bagaimana?
Jadi gak jodoh deh.
Apa gulung aja tuh bocah, Mak?
Aduh, jangan, Bu. Kan lu belum kenal sama dia.
Jangan main gulung aja dong.
Gulung aja, Mak.
Keterlaluan Mang Kandar.
Bisa-bisanya kelabuin anak sebawa ayam.
Mungkin Mang Kandar tahu kalau Bang Ustadz Faruk itu suka ria.
Jadi antum digituin Bang Ustadz.
Antum ngomong jangan sembarangan ya.
Allah Subhanahu wa Ta'ala berfirman.
Orang-orang yang menyakiti orang mukmin dan mukminat.
Tanpa kesalahan yang mereka perbuat.
Dia memikul kebohongan dan dosa yang nyata.
Anda tidak riak kan?
Antum jangan tertawa aja.
Anda tidak riak kan?
Aduh, putih.
Paling ganteng sekali, trus rapi.
Baru pulang undangan ka.
Apa baru pulang amborlop?
Undangan palelo.
Jadi begini, Kaka, minimarket Kaka Tommy kerampokan.
Nah gitu dong, minimarket Tommy kerampokan.
Mak, apa ini nitip
Sabar. Kaka seng boleh teriak.
Mau cari Sapri ke mana lagi?
Kontrakannya kagak ada.
Gue jadi kagak enak sama lu, Tom.